Kita ke informasi lain, Satgas Anti Mafia Bola Polri menetapkan 6 orang sebagai tersangka dalam kasus pengaturan skor.
Atau match fixing pada pertandingan Liga 3 antara Persikasi Bekasi melawan Perses Sumedang.
Para tersangka diketahui berasal dari pihak PSSI Jawa Barat, wasit, dan manajemen klub Persikasi Bekasi.
Dua orang pihak PSSI masih buron. Satgas Anti Mafia Bola Polri kembali mengungkap pengaturan skor atau match fixing pada persepak bolaan di Indonesia.
Kini Satgas Anti Mafia Bola menangkap 6 tersangka yang terlibat pengaturan skor pada pertandingan Liga 3 antara Persikasi Bekasi melawan Perses Sumedang pada 6 November lalu.
Kasatgas Anti Mafia Bola Brigjen Pol Hendro Pandowo mengatakan penangkapan awalnya dilakukan terhadap tersangka wasit pertandingan berinisial DS.
Selanjutnya, Satgas Anti Mafia Bola berturut-turut menangkap tersangka lain, yaitu BP, HR, dan SH dari manajemen klub Persikasi Bekasi.
Serta tersangka MR sebagai perantara dan dari PSSI Jawa Barat berinisial DS.
Dari hasil penangkapan keenam tersangka, polisi turut mengamankan barang bukti seperti ponsel, kartu ATM, dan bukti-bukti transaksi lainnya.
Satgas Anti Mafia Bola masih memburu dua DPO lain yang terlibat dalam pengaturan skor, yakni KH.
Bendahara Persikasi Bekasi, dan HN Exco PSSI Jawa Barat.
Saat ini proses segera kita percepat untuk pemberkasan terhadap DPO, kita lakukan pengejaran. Dan harapan kita yang terakhir tidak terjadi lagi match fixing, pengaturan skor untuk mewujudkan sepak bola Indonesia yang bersih, bermartabat, dan berprestasi.